Desa kecil. Mereka semua adalah murid dari seorang guru besar yang tinggal di dalam hutan. Guru besar adalah seorang yang sederhana namun terpelajar. Sang murid.
Somfest dan Jivan belajar banyak kemampuan.
Som bisa memperbaiki pot yang rusak.
Ketiga temannya selalu mengejek Bud.
Potongan pot yang rusak.
Itu pot yang malang.
Desa ini terlalu kecil.
Kita tidak akan menjadi yang terhebat jika kita menghabiskan sisa hidup kita di sini.
Kami akan ingat, Guruji.
Kami akan ingat, Guruji.
Kami akan ingat, Guruji.
Aku bisa jamin kalau ini adalah tulang-tulang.
Dia mati karena kelaparan.
Som mulai bergumam kata-kata.
Kau pikir keahlianmu yang terhebat?
Sekarang bergumam kata-kata.
Tiba-tiba, tulang itu mempunyai mata, kulit, bulu, kuku, dan lainnya.
Bukankah ini kemampuan yang hebat?
Apa kau tidak tahu kemampuan yang kupelajari?
Kau tidak percaya temanmu, ya kan?
Kau iri pada kami.
Tapi sebelum kalian mulai, biarkan aku memanjat pohon.
Setelah singa itu pergi, Bud turun dari pohon.